Masih dari sektor transportasi, kali ini PT Kereta Api Daerah Operasi 3 Cirebon.
Menyiapkan 3 kereta api tambahan menghadapi lonjakan jumlah penumpang.
Saat Natal dan Tahun Baru.
Sejak dibuka pelayanan tiket kereta untuk Natal dan juga Tahun Baru.
Tiga kereta api tambahan akan beroperasi mulai tanggal 18 Desember hingga 8 Januari mendatang.
Masing-masing kereta api tambahan tersebut di antaranya kereta api Argo Jati tambahan,
Jurusan Tegal Gambir dan sebaliknya, Cirebon Express.
Jurusan Tegal Gambir dan sebaliknya.
Serta kereta api tambahan fakultatif Cirebon Express.
Sementara itu sejak 15 November lalu.
Pihak PT KAI sudah melayani pemesanan tiket kereta api.
Selama liburan Natal dan Tahun Baru mendatang.
Untuk kereta api pemberangkatan.
Cirebon semacam Argocati itu.

itu untuk kereta api pemberangkatan cirebon
25,

itu sudah lima puluh persen